Kembali menyaksikan Kompas Pagi bersama saya Claudia Carla.
PDI Perjuangan tak akan mengundang Presiden Jokowi ke Rakernas kelima akhir Mei ini.
Rakernas akan menentukan sikap politik PDIP pasca Pilpres.
Ketua DPP PDIP Djarot Saiful Yusuf menyebut Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Tidak diundang ke Rakernas PDIP karena Rakernas untuk internal.
Seolah menyindir, Djarot lalu bilang, selain itu Jokowi sibuk dan menyibukkan diri.
Menurut Djarot, selain merumuskan sikap politik PDIP pasca Pilpres,
Akan ada banyak kejutan di Rakernas.
Tentang bagaimana ketegasan dari sikap politik PDI Perjuangan.
Kejutan-kejutan apa saja yang nanti akan muncul di Rakernas, ditunggu saja.
Termasuk juga siapa saja yang akan diundang.
Tapi yang jelas presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk dan menyibukkan diri.
Dan Pak Komar pasti tidak setuju.
Jadi ini hanya untuk internal PDI Perjuangan.
Istana merespon sikap PDI Perjuangan tidak mengundang Presiden Joko Widodo ke Rakernas.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden KSP Ali Mochtar Ngabalin. Saya ikut merasakan bagaimana pergerakan masyarakat
Menyatakan bahwa itu adalah kewenangan internal PDIP sendiri. Para mahasiswa dengan kemurnian idealismenya.
Itu juga ditanya, kan tergantung nanti.
PDIP punya kewenangan karena itu internal organisasi partai ya.
Jadi pasti kami tidak ikut menjelaskan dan memberikan.
Berarti memang sibuk gitu ya, bukan.
Jadi kalau ada yang menyinggung tentang presiden menyibukkan diri.
Namanya presiden bagaimana tidak sabrek-abrek jadwalnya.
Ya, jangan menyebar berita bohong lagi.
Analis Komunikasi Politik Universitas Padjadjaran Kunto Adiwibowo menilai,
Sikap PDI Perjuangan tidak mengundang Presiden Joko Widodo ke Rakernas karena Jokowi.
Dianggap sudah bukan kader PDIP lagi.
Selain itu, menurut Kunto, sikap tersebut juga mempertegas hubungan PDIP dan Jokowi.
Dan itu kelihatan bahwa Rakernas ini kalau menurut saya juga menegaskan hubungan PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.